Ya, spa yang khusus disajikan di bulan Ramadan ini menjadi andalan sebuah hotel di daerah Surabaya Selatan untuk menarik penikmat spa.
Kurma yang biasa disantap pada saat bulan puasa ini ternyata bisa dipakai untuk merawat tubuh agar tetap terlihat sehat dan bercahaya.
Penasaran bagaimana nikmatnya spa kurma ini? Berikut liputannya. Ramadan memang belum tiba, namun bukan berarti
itu dilanjutkan dengan spa kurma
Dilakukan secara lembut dan merata hingga minyak meresap ke dalam kulit. Treatment ini berfungsi untuk merelaksasi hingga melembutkan kulit. Setelah itu dilanjutkan dengan spa kurma. Kurma yang sudah direndam dengan minyak zaitun dioleskan ke seluruh tubuh dan selanjutnya dilakukan pemijatan menggunakan buah mentimun secara perlahan-lahan.
Usai dipijat, tubuh selanjutnya diolesi adonan scrub dengan campuran ekstrak buah kurma.
Tak hanya tubuh, wajah pun dimasker agar khasiat buah kurma terserap secara efektif ke dalam tubuh.
Setelah badan segar, rangkaian spa ditutup dengan memakan buah kurma.
Mencerahkan kulit karena mengandung vitamin C, spa kurma justru dapat menghilangkan sel kulit mati serta mengurangi keriput. Ya, jadi menyongsong bulan Ramadan yang sebentar lagi akan di bulan Juli.
Jadi kita mempunyai kurma spa, memberikan treatment spa dengan menggunakan bahan dasar kurma. Jadi ternyata kurma selain bisa bagus untuk buka puasa,
Bagus juga dipergunakan untuk spa.
Karena spa kurma ini aman dipakai untuk semua jenis kulit.
Maka tak ada salahnya Anda mencobanya.
Siapa tahu Anda bisa lebih cantik dan lebih segar tentunya.
Lukman Rozak, Surabaya.